7 hari menjelang pemilihan presiden dan anggota Badan Legislatif pada 17 April 2019.
Pertamina menggelar apel kesiapsiagaan bersama TNI dan Polri.
Ini untuk mengantisipasi adanya gangguan terhadap selama hingga pasca pemilu.
Badan usaha milik negara ini menjamin ketersediaan pasokan BBM dan gas di seluruh wilayah Indonesia.
Kamis ini, Sekretaris Perusahaan BUMN Pertamina memimpin jalannya apel kesiapsiagaan.
Yang digelar bersama TNI dan Polri di Terminal BBM Plumpang, Jakarta Utara.
Apel ini pun dilakukan serentak di semua terminal BBM di Indonesia.
Untuk mengkoordinasikan pengamanan objek vital milik Pertamina selama penyelenggaraan pemilu.
Guna menghindari adanya ancaman seperti penjarahan ataupun pembajakan.
Meski demikian, TNI dan Polri tetap menjamin suasana kondusif pada saat pemilu digelar.
Termasuk keamanan obyek vital lain.